Selain akan menjadi tuan rumah perhelatan Asian Games, Kompleks Gelora Bung Karno juga akan menjadi tempat penyelenggaraan pesta olahraga bagi atlet-atlet penyandang disabilitas se-Asia atau Asian Para Games.
Namun fasilitas yang disiapkan untuk penyandang disabilitas di venue yang ada di GBK masih disangsikan.
Kesiapan Komplek GBK Senayan Jakarta yang akan menjadi tuan rumah ASEAN Para Games Oktober 2018 akan diuji dalam tes event yang berlangsung dari tanggal 27 Juni hingga 3 Juli mendatang.
Aksesibilitas bagi atlet dan penonton penyandang disabilitas di dalam venue pertandingan adalah salah satu hal yang menjadi perhatian.
Bersama Danu Kuswantoro, salah satu atlet basket kursi roda Indonesia, saya mencoba akses masuk yang sudah disiapkan.
Bagi penyandang disabilitas di Stadion Akuatik GBK. Di rumah.
Sudah bagus kalau kayak gini. Nggak terlalu miring banget.
Apalagi kalau dibuat panjang kayak gini, walaupun panjang tapi nggak berbahaya.
Daripada langsung naik itu kan malah rentan langsung balik, malah balik.
Bisa kalau misalnya yang gampang capek bisa istirahat bentar, kayak gini nih kan agak landai gini kan bisa istirahat.
Oh, ini gunanya landai itu mungkin kalau
Capek dorong, bisa stop dulu.
Nah, ini yang jadi pertanyaan menuju ke tribun penontonnya nih, Mas.
Itu kan ada kayak barcode buat tiketnya. Muat nggak nih ke kursi roda? Kita coba ya Mas ya.
Muat. Muat tapi ya pas ini, pas.
Ini masuk, tapi kalau kursi roda kan mungkin ada beberapa jenis ya, Mas.
Idealnya gimana nih Mas kalau dengan
Jarak yang terlalu ngepas kayak gini.
Ya mungkin kalau yang ukurannya yang lebih besar dari kursi roda saya kayak gini, ya tetap nggak bisa masuk.
Ya mungkin kalau bisa malah diperlebar aja.
Atau mungkin satu pintu untuk difabel ini dicopot ya Mas sekalian Ya, satu pintu. Iya,
Masuk ke tribun penonton, tempat yang disediakan untuk penonton berkursi roda juga sudah cukup luas dan memadai.
Fasilitas lain yang sudah disiapkan adalah toilet untuk penyandang disabilitas.

Ini berarti untuk toilet untuk difabel di akuatik nih oke ya? Sudah bagus. Oke. Tak.
terus ada rem ini berarti mas bisa untuk shower masih bisa nggak coba mas
Juga telah siap untuk.
Atlet penyandang disabilitas yang akan tampil di tes event.

Bagaimana event ini dapat menjadi momentum bagi Indonesia untuk dapat lebih memperhatikan masalah.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.